Upaya pengamanan kegiatan pertemuan internasional IMF World Bank di Nusa Dua Bali terus dilakukan.
Ribu lebih personil TNI Polri dikerahkan untuk melakukan pengamanan VVIP delegasi selama berada di Pulau Dewata.
Perhelatan annual meeting IMF World Bank akan dimulai pada satu hari lagi, yakni Senin 8 Oktober besok.
Untuk memastikan kondisi keamanan, tim gabungan TNI Polri menggelar apel pengamanan VVIP dan VIP plus delegasi IMF World Bank pada Minggu pagi di lapangan Renon Denpasar.
Dalam apel kali ini, selain diikuti oleh 15.000 pasukan matra darat, laut, dan udara, juga diterjunkan sejumlah rantis serta helikopter.
Sedangkan puluhan kapal perang saat ini telah berada di perairan Bali termasuk pesawat udara milik TNI yang kini berada di Base Ops Pangkalan Udara Ngurah Rai.
Kasum TNI Laksamana Madya TNI.
Didit Herdiawan Ashaf selaku Pangkopgaskap PAM VVIP IMF MB 2018 menyebut pengamanan aman dilakukan secara ketat namun tidak mencolok agar tidak dianggap seperti perang.
Kita akan insert di masing-masing subsatgas di lapangan.
Tentunya kegiatan pengamanan tidak menyolok seperti mau perang dunia kedua atau ketiga, tidak.
Tapi tetap kita melaksanakan kegiatan ini pengamanan secara ketat.
Tidak menyolok, tapi secara ketat.
Sehingga faktor quick reaction atau kecepatan dalam tindakan ini yang diutamakan di dalam pelaksanaan kegiatan ini.